Nomor 9 memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk melaksanakan putusan ini.
Atau apabila Mahkamah Konstitusi berpendapat lain, mohon putusan yang seadil-adilnya.
Hormat kami, kuasa hukum pemohon.
Mohon maaf yang mulia jika ada kata-kata yang tidak berkenan tadi yang kami ucapkan. Terima kasih.
Kasih, Yang Mulia. Selesai ya? Semua? Ada lagi yang belum?